Perkembangan dunia fotografi semakin beragam.
Jika sebelumnya kita sudah mengenal sesi foto pre-wedding.
Kemudian ada post wedding hingga fotografi kehamilan.
Kini karya seni foto terhadap bayi mulai tren di kalangan keluarga kecil di Indonesia.
Apa itu newborn photography dan bagaimana pandangan medis terkait hal ini?
Berikut liputannya untuk Anda dan informasi ini sekaligus mengakhiri CNN Indonesia News Report.
Anda bisa menyaksikan program-program CNN Indonesia lainnya selama 24 jam di Transvision dan IndiHome.
Jangan lupa untuk menyaksikan kembali CNN Indonesia News Report besok siang.
Saya Eva Yunizar, sampai jumpa.
Newborn photography atau fotografi bayi baru lahir merupakan salah satu karya seni fotografi.
Tren ini menggunakan bayi berusia 5 hari.
Hingga 2 minggu sebagai objek foto.
Konsep yang digunakan adalah merancang studio mini yang diatur sedemikian rupa di setiap rumah yang menjadi pelanggan mereka.
Mereka juga menyediakan kostum yang unik dan lucu.
Serta perlengkapan pemotretan sesuai tema yang ingin diambil.
Setiap sesi foto yang dilakukan dapat menghasilkan 8 hingga 15 pose tergantung kondisi objek foto.
Tantangan foto bayi itu kalau misalkan kita dapat bayi yang misalkan.
Susah ya, dalam arti kata dia nggak mau tidur.
Setiap bulan mereka melayani 20 pemotretan dengan harga di kisaran 5,5 juta rupiah.
Pelanggan tren foto ini senang dengan jasa layanan foto ini.
Apalagi ditambah layanan yang diterapkan berbasis home service atau jasa rumahan.
Ya, sebagai orang tua sih ya, apalagi masih anak pertama.
Terus juga kan lagi booming kan ya, jadi pengen aja mengabadikan momen-momen si kecil aja gitu.
Karena yang menjadi objek pemotretan adalah bayi yang baru lahir, sisi kesehatan mesti diperhatikan.
Baik orang tua maupun fotografer perlu memperhatikan aspek-aspek kesehatan, keamanan, dan keselamatan.
Salah satu yang paling penting untuk diperhatikan adalah jangan sampai bayinya dehidrasi ya, jangan sampai kurang minum.
Kemudian suhu di dalam kamar itu perlu diperhatikan.
Mungkin untuk bayi dan untuk bayi itu bisa berada di dalam suhu tubuh dia yang normal.
Dokter ini menganjurkan yang utama adalah memilih fotografer terlatih sebab bayi yang berada pada fase awal kehidupan masih sangat rentan.